Kamu aja yang jadi suaminya terlalu lembek.
Makanya jadi ngelunjak dia.

Aku ngerti itu. Aku benar-benar menyesal. Aku akan jauh lebih hati-hati kalau aku lagi sama Cherry. Please, Nisa. Apa sih? Nis, tunggu, Nis. Pipi kamu kenapa? Apaan sih? Tumben banget kamu peduli.
Sama istri. Emangnya kalau aku kenapa-napa kamu peduli? Tapi pasti kalau Dewi yang kenapa-napa, kamu rela gadein nyawa kamu buat dia, ya kan? Nisa, udah dong. Kenapa ya pipinya ini?

Dewi, besok temui saya di kafe tadi.
Ajak anak itu.
Aku langsung dijabah Allah.
Semoga ini hal baik.
Mau menerima Abi.
Mau pergi? Iya. Biar Bobby antar aja ya, soalnya.
Mobil lagi dipakai.
Nisa untuk antar Cherry, Ma.
Udah lagi cari.
Gue mau nanya. Emang lagi ada masalah sama Nisa?
Aku nggak boleh cerita sama Bobby. Nanti dia malah dukung Nisa. Dia kan juga sayang sama Cherry.
Ya biasalah. Mana pernah sih bisa ngomong sama Nisa tanpa kesel.
Tapi sampai harus main nampar gitu mah.
Dia memang pantas ditampar.
Sorry ya, Ma. Tapi masalahnya apa sih?
Mau gimana pun juga, Nisa itu istri Bobby.
Mau sebesar apa pun masalahnya, Bobby nggak mau main fisik sama Nisa.
Jadi aku minta mama juga jangan ya, Mah.
Kan Nisa juga anak.
Mama. Kamu nggak usah ikut campur.
Justru karena dia anak saya, saya berhak melakukan apa pun sama dia.
Kamu aja yang jadi suaminya terlalu lembek.
Makanya jadi ngelunjak dia.
Atau jangan-jangan dia mau ketemu sama Dewi lagi.
Aku harus ikutin dia.
Bu, tunggu, Bu. Maaf, Bu.
Suster, nggak apa-apa.
Silakan tunggu di luar.
Bu Retno, silakan duduk.
Bu Retno, atas kejadian kemarin, saya minta maaf.
Saya minta maaf kalau Saya.
Tidak butuh basa-basi Anda.
Saya hari ini cuma datang untuk tanya satu hal.
Betul Anda tidak pernah selingkuh dengan Dewi?
Saya berani bersumpah atas pribadi.
Dan profesi saya, Bu.
Saya kenal Bu Dewi itu cuma beberapa bulan yang lalu.
Sejak dia menjadi walinya Abi.
Beberapa bulan lalu.
Berarti tepat saat Bayu meninggal.
Jadi Dewi merahasiakan ini sejak Bayu meninggal.
Lalu, Anda apa hubungannya dengan anak itu?
Anak itu, Abimanyu, sudah menjadi pasien saya dari umurnya 3 tahun, Bu.
Itu sekitar 4 tahun yang lalu.
Pak Bayu sendiri yang bawa dia kemari.
Saat itu Pak Bayu bilang kalau dia adalah wali anak itu.
Dan orang tuanya adalah temannya.
Saya tahu dari Bu Dewi kalau ternyata Pak Bayu itu adalah ayah kandungnya Abi.
Anda ini kan bukan dokter anak biasa kan?
Anda spesialis kanker anak.
Apakah anak itu sakit?
Dia mengidap kanker.
Gak mungkin Bayu kasih saya cucu yang penyakitan.
Ini pasti dari ibunya.
Ibunya pasti perempuan gak bener itu.
Ini salah Dewi.
Sampai Bayu bisa punya anak dari perempuan sembarangan.
Dan anak itu lahir sebagai kutukan.
jangan lupa bayu akan selalu berjaga jaga terhadapmu
kalau bayu tidak bersumpah
bayu akan selalu mempunyai kesalahan